Produser lapangan Azalea Pinata berada di Yogyakarta saat ini.
Lea, selamat siang. Pertandingan apa saja yang akan berlangsung hari ini?
Dan partai mana yang diprediksi akan berjalan paling seru?
Baik Rian, seperti yang bisa Anda dengar di studio ini sangat keras.
Sangat ramai sekali di GOR Universitas Negeri Yogyakarta hari ini.
Hari ini merupakan hari terakhir seri pertama putaran pertama Proliga 2018 di Yogyakarta.
Mengenai pertandingan untuk hari ini akan ada 4 pertandingan.
Yaitu dua di sektor putri dan dua di sektor putra.
Di belakang saya ini sedang berlangsung pertandingan antara Jakarta BNI Taplus
Melawan Jakarta PGN Popsivo Polwan baru memasuki set pertama.
Seperti yang Anda lihat, yang mengenakan kostum kuning.
Yaitu Jakarta PGN Popsivo Polwan sedang unggul sekitar 6 angka saat ini.
Dibandingkan Jakarta BNI Plus.
Jakarta PGN Popsivo Polwan.
Menelan kekalahan setelah melalui pertarungan 5 set melawan Gresik Petrokimia.
Namun untuk Jakarta BNI Taplus sendiri.
Yang dipimpin oleh pelatih tim nasional voli indoor Indonesia Putri.
Yaitu Rizko Herlambang.
Kemarin menang dengan mudah melawan tim Bekasi BVN.
Dan sekarang pun akhirnya.
Tim andalan dari Rizko Herlambang yang berisi pemain timnas ini.
Akan mengalami melewati tes yang sesungguhnya.
Karena mereka akan melawan.
Bukan melawan tim junior.
Melainkan melawan tim yang dipimpin oleh peraih MVP Proliga.
Yaitu Fajrina Amalia.
Juga adanya spiker muda Indonesia.
Yaitu Megawati Hangestri yang baru saja diganti.
Dan kabar buruk untuk Jakarta BNI Taplus.
Kapten tim yaitu Karina Ocasio.
Yang berasal dari Puerto Rico.
Ternyata harus ditarik keluar lapangan karena mengalami cedera.
Yaitu tadi sempat melakukan blok dan salah jatuh di kaki kirinya.
Terlihat dari posisi saya berdiri saat ini.
Namun masih ada Yola Yoliana dan juga Mutiara.
Yang akan membantu Jakarta BNI Taplus meraih kemenangan kedua.
Namun sampai saat ini masih terlihat PGN Popsivo Polwan.
Memimpin menambah angka menjadi 8 angka.
Untuk selain dari tim putri sendiri,
Setelah ini akan ada pertandingan seru.
Yaitu dari tim Surabaya Bayangkara Samator.
Akan melawan tim Palembang Bank Sumsel Babel.
Posisi ketiga dan kedua dari musim Proliga 2017.
Sedangkan untuk Surabaya Samator sendiri.
Mereka akan berjuang lebih keras.
Karena pada hari pertama mereka menelan kekalahan.
Meski tetap diperkuat oleh trio timnas mereka.
Yaitu Mahfud Nurcahyadi.
Juga Rifan Nur Mulyadi. Nah,
Sedangkan dari tim Palembang sendiri.
Pada musim lalu berhasil finish di posisi kedua.
Untuk di musim ini.
Pelatihnya yaitu Samsul Jais.
Yang juga merupakan pelatih Timnas Indonesia Putra Volley Indoor.
Mengatakan sudah merekrut dua legion asing.
Yang akan memperkuat di bagian pertahanan tim asal Palembang ini.
Karena dari musim lalu.
Syamsul mengatakan bahwa kekurangan dari tim ini.
Bisa kalah di final adalah.
Karena kurangnya pemain-pemain yang mampu melakukan.
karena dari musim lalu

Selanjutnya di dua pertandingan terakhir adalah
Dari tim yang didapuk sebagai tuan rumah.
Yaitu Jakarta Pertamina Energy.
Sedangkan untuk tim Jakarta Pertamina Energi Putri
Akan bertemu dengan Gresik Petrokimia.
Kedua tim ini sudah memperoleh kemenangan pertama.
Dari 2 hari terakhir pelaksanaan seri pertama ini.
Sedangkan untuk Gresik Petrokimia.
Akan menemukan lawan yang cukup sulit.
Karena Jakarta Pertamina Energy.
Merupakan tim yang solid.
Dan untuk kekuatan semua merata dari.
Baik dari pemain junior maupun seniornya.
Begitu pula dengan dua legion asing yang dia gunakan.
Apalagi sebagian besar merupakan pemain-pemain timnas Indonesia.
Sedangkan dari Gresik Petrokimia.
Mengandalkan pemain junior.
Dan satu pemain asing mereka.
Yaitu Yesil Basa. Ya.
Yaitu ya Yesilbasa yang berasal dari Turki.
Sedangkan kapten tim mereka,
Vero Angeloni yang dari Italia.
Belum terlihat bermain kemarin.
Saat melawan Jakarta PGN Popsivo Polwan.
Dan pertandingan terakhir dari sektor putra.
Yaitu Jakarta Pertamina Energy.
Akan bertemu dengan Jakarta BNI Taplus.
Yang keduanya juga sama-sama sudah mengantongi.
2 poin alias satu kemenangan.
Nanti akan dua pertandingan terakhir itu juga akan seru.
Karena dua-duanya ingin memperoleh.
Menutup seri pertama ini.
Dengan kemenangan penuh dan memperoleh 4 poin.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.